Bank Indonesia merevisi kembali target pertumbuhan kredit perbankan tahun ini.
Bank Indonesia menilai melambatnya permintaan dari sektor real akan menghambat laju pertumbuhan kredit.
Koreksi dari Bank Sentral ini merupakan yang kedua kalinya dilakukan pada tahun ini.
Dan ini adalah pertumbuhan kredit perbankan sejak tahun 2000.
Kita lihat bagaimana trennya.
Jadi ekonomi juga pada saat ini tumbuh sangat cepat kita ya.
Kemudian global melambat dan juga jangan lupa juga stimulus moneter Amerika Serikat yang dihentikan pada tahun ini.